Kita beralih ke informasi lain, usai diresmikan Presiden Joko Widodo,
Kamis 12 Desember lalu, Tol Layang Jakarta Cikampek 2 Elevated resmi dibuka untuk publik hari ini.
Jalan tol ini untuk sementara waktu dioperasikan tanpa tarif alias gratis.
Open traffic dimulai pukul 6 waktu Indonesia Barat di kilometer 10 Jakarta arah Cikampek.
PT Jasa Marga memberikan bingkisan bagi sejumlah pengendara pertama yang melintas.
Mereka mengaku senang sebagai salah satu yang pertama merasakan melintas di Tol Jakarta Cikampek.
2 Elevated. Harapan pun muncul dari sejumlah pengguna.
Ya, dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di sana. Selamat pagi, Roni.
Ya, selamat pagi Roni. Ini setelah dinyatakan resmi beroperasi, bagaimana kondisi di sana saat ini, Roni?
Ya, selamat pagi Maggie dan Rizky. Benar sekali bahwa tadi pukul 6 waktu Indonesia Barat open traffic di tol layang Jakarta Cikampek Elevated 2.
Ini telah resmi dibuka karena kalau kita tahu memang 12 Desember yang lalu Presiden Joko Widodo secara resmi telah meresmikan tol layang elevated ini.
Namun pada hari ini sudah bisa digunakan dan publik tadi sudah mulai mencoba menjajal tol sepanjang 38 km ini.
Nah, saya saat ini sudah bersama dengan Corporate Communication and Community Development Head dari PT Jasa Marga, Dwimawan Heru Santoso. Selamat pagi, Pak Heru.
Selamat pagi, Mas Roni.
Pak Heru, ini hari pertama sesuai dengan seperti yang direncanakan ya Pak ya, 15 Desember.
Dan apa saja yang sebenarnya sejauh ini sudah persiapan, uji coba telah dilakukan.
Apa yang ingin disampaikan kepada publik dari hari pertama ini dari pihak Jasa Marga, Pak?
Ya, jadi perbaikan-perbaikan minor yang kemarin diinformasikan sudah bisa kami selesaikan.
Sehingga mulai pagi hari ini pukul 6 pagi, shift 1 itu jalan.
Tol Jakarta Cikampek Elevated kita buka untuk publik dan untuk sementara waktu tidak dikenakan tarif ya sampai dengan selesainya musim liburan Natal dan Tahun Baru 2019 ini.
Nah, kami harapkan pengguna jalan memperhatikan beberapa hal.
Tadi dipertanyakan oleh Mas Roni, yang pertama bahwa ke atas ini hanya untuk golongan 1, ya.
Kemudian golongan 1 non bis non truk.
Kemudian tinggi maksimal 2,1 meter kita pasang portal ya.
Jadi pengguna jalan.
Bisa langsung ngukur ya, boleh masuk apa enggak.
Kemudian yang kedua, di atas kami harap tidak melakukan hal-hal lain ya.
Artinya bahu jalan jangan digunakan untuk yang non emergency. Ya.
Dan yang perlu diperhatikan dari rest area.
Nah, saat ini rest area masih belum dibangun.
Bahu jalan untuk darurat, maka diantisipasi.
Kalau kita berangkat dari Cikunir ke arah Karawang Barat, rest area terdekat itu di kilometer 50.
Ya, kalau kita dari Karawang Barat.
Sampai dengan Cikunir.
Antisipasi ya, rest area terdekat di kilometer 6.
Yang menuju Jakarta ya, mendekati Halim.
Nah, itu mohon bisa diperhatikan.
Ini kan menjadi tol layang terpanjang pertama Pak di Indonesia kan Pak ya.
Km tapi berada dengan tiang 15 meter.
Apa kewaspadaan apa yang harus diingatkan kepada para pengendara?
Kemudian juga ini karena panjang mungkin mereka harus menyiapkan bensin yang cukup.
Atau juga nantinya apa saja yang mungkin.
Perlu diperhatikan oleh pengendara ini, Pak?
Seperti sudah saya sampaikan tadi.
Jadi memang harus karena rest area ya belum ada di atas, jadi harus disiapkan gitu ya.
Kemudian kami berharap kecepatan dijaga.
Kecepatan di atas adalah 60 sampai dengan 80 km per jam.
Kami memasang CCTV.
CCTV kami pasang di atas ya.
Untuk mengamati apa yang terjadi di atas.
Kemudian jangan lupa mungkin nanti akan merasakan.
Kalau yang dari Karawang Barat menuju JOR ya.
Yang menuju ke Jakarta maksud saya, melewati JOR.
Itu nanti akan transaksi di gerbang tol Cikunir 6 atau gerbang tol Cikunir 8.
Itu adalah tarif untuk jalan tol JOR.
Jadi ada nanti dari Karawang Barat itu yang ke arah kanan.
Itu nanti menuju ke Rorotan.
Kemudian yang ke kiri itu menuju ke Jati Asih, Taman Mini, dan sebagainya.
Itu transaksi di atas.
Tapi untuk tarif JORT.
Seberapa persen nantinya akan mengurai kemacetan, Pak?
Karena kalau kita lihat kan memang tujuannya adalah untuk bagi mereka yang ingin langsung ke Bekasi Timur.
Atau langsung ke Karawang.
Seperti itu, sehingga tidak harus melewati jalur bawah.
Nah, ada berapa persentase yang bisa diukur oleh PT Jasa Marga ini?
Untuk nantinya bisa mengurangi atau mengurai kemacetan itu.
Kami perkirakan di atas itu nanti sekitar 30% ya.
Nanti akan naik ke atas.
Khususnya untuk jarak jauh ya.
Karena ini kan memang didesain untuk yang jarak jauh.
Jadi memang akan terjadi visi rasionya nanti lebih baik lagi.
Saat ini di sekitar Cikunir, Bekasi Barat.
VC ratio ya, itu kan idealnya di 0,8.
Sekarang saat ini dengan kepadatan Japek sudah.
Bahkan berapa titik di atas satu.
Dengan adanya Jakarta Cikampek Elevated ini nanti kami perkirakan di bawah.
Mungkin bisa sekitar 0,7 perhitungan kami.
Untuk visi rasionya.
Jadi akan lebih meningkatkan kecepatan tempuh.
Terakhir Pak Heru.
Kalau kita lihat dengan orang banyak nantinya menggunakan tol elevated layang ini.
Tentunya yang akan dibawa apakah akan bisa bergeser ke atas bagi mereka yang ingin jarak jauh.
Atau sebenarnya dua jalan ini memiliki fungsi yang sebenarnya bisa mengakomodasi semua pengguna?
Khusus bagi yang jarak jauh.
Jadi kami ingin ingat kembali.
Kalau naik ke atas itu tidak ada rem turun.
Ya, dari mulai Cikunir sampai dengan Karawang Barat.
Ya, memang sebenarnya fungsi Jakarta Cikampek Elevated ini kan untuk memecah distribusi.
Memisahkan pengguna jarak jauh dengan jarak pendek. Ya, Jakarta.
Jakarta Cikampek existing itu sangat didominasi oleh komuter.
Komuter-komuter yang keluar di Bekasi, di Tambun.
Maka untuk memisahkan nanti yang komuter bisa lewat di bawah.
Nah, untuk perjalanan jarak jauh, Bandung, Cirebon, ya, dan sebagainya ke arah Trans Jawa.
Itu bisa memanfaatkan jalan tol Jakarta Cikampek Elevated.
Saya pikir itu.
Pak Heru, terima kasih banyak atas waktunya, Pak.
Semoga lancar, masyarakat juga bisa menikmati tol elevated ini.
Ya, Megi dan Rizky, demikian perbincangan saya dengan Dwimawan Heru Santoso.
ya kalau kita lihat
Nantinya masih ada perbaikan-perbaikan lagi ataupun perkembangan-perkembangan lainnya.
Karena kalau kita lihat beberapa waktu lalu saat uji coba memang sempat ada bumpy ataupun jalan yang cukup bergelombang.
Sehingga tadi yang disampaikan oleh Pak Heru bahwa bagaimana nantinya masyarakat untuk tetap disiplin dalam menggunakan kecepatan.
Yaitu di rata-rata 60 hingga 80 km per jam.
Karena memang dalam kondisi di atas ada angin dan lain sebagainya yang harus diantisipasi oleh para pengguna jalan.
Intinya adalah tetap waspada ataupun berhati-hati.
Kembali ke Anda.
Terima kasih atas laporan Anda terkait dengan beroperasinya Tol Layang Japek 2.